Sama aku. Karena aku punya anak. Kenapa aku nggak cerita sama kamu dari awal? Karena aku rasa itu kenangan yang paling Cukup! Halo, iya Pak? Kamu ke ruangan saya.

Barusan saya membaca invoice rumah sakit Elsa beberapa tahun lalu.
Padahal saya tahu persis Elsa itu belum menikah pada saat itu.
Padahal di kontrak kita sangat jelas tertulis.
Brand ambasador Maharatu sama sekali tidak boleh melakukan perbuatan asusila.
Salah satunya hamil di luar nikah.
Kamu tahu kan apa yang harus kamu lakukan kepada model atau brand ambasador yang menyalahi aturan kontrak?
Saya mengerti, Pak.
Lebih bagus di sebelah sini nih, Mas.
Ibu, ibu mau ke mana?
Tadi kan di sini, Bu.
Iya, di sini sekarang gak ada, cari-cari Rena.
Yaudah, kita cari yuk, Bu. Cari ke mana?
Aduh. Sana, Bu, yuk, yuk.
Tatap-tatapan Mas pelukan.
Udah cari ke sana.
Udah, Bu, tapi nggak.
Oke, kita cari spot yang baru.
Maaf banget Mbak Elsa, baru aja Pak Al bilang ke saya soal kontrak diputuskan untuk tidak diperpanjang lagi.
Maksudnya gimana sih? Alasannya apa, Mbak?
Karena Mbak Elsa terbukti pernah hamil di luar pernikahan.
Dan membohongi perusahaan.
Dari mana Pak Al bisa tahu kalau gue pernah hamil?
Mbak, aku mohon sama Mbak.
Tolong kasih tahu Roy untuk tanggung jawab.
Aku gak mau sampai mama papa tahu soal ini.
Ini pasti Mbak Andin yang bocorin soal ini ke Pak Al.
Saya mau ketemu sama Pak Al.
Maaf, Mbak. Pak Al sedang tidak bisa diganggu.
Tadi kan Mbak habis ketemu sama dia, berarti bisa dong.
Ya tapi tetap aja Pak Al sedang tidak bisa diganggu, Mbak. Mohon maaf ya.
Mbak, saya ketemu sama Pak Al.
Bukan sebagai model brand ambasadornya.
Tapi sebagai adik iparnya harusnya bisa dong.
Ya sudah, kalau gitu silakan Mbak Elsa temui Pak Al di rumahnya saja.
Kalau kontrak gue nggak diperpanjang, gimana cara gue bayar utang kartu kredit?
Totalnya kan ada 500.
Juta.
Maaf, Mbak, sebentar.
Mau ke mana? Tolong tunjukin kartu pekerjanya.
Saya udah gak ada kartu pengenal sih, Pak.
Soalnya dulu saya sempat kerja di sini, tapi sekarang udah enggak.
Mohon maaf Mbak, nggak ada ID card, Mbak nggak bisa masuk.
Bu Andin, selamat siang, Bu.
Mau ke tempat Pak Al ya, Bu ya?
Iya, mau ke taman.
Tempat suami saya.
Eh, kamu gimana sih? Ini Bu Andin, istrinya Pak Al.
Gak apa-apa kok, Pak.
Kalau begitu silahkan masuk.
Kebetulan ketemu lo di sini.
Gue pengen ngobrol sama lo.
Si Andin tarik tarik sama siapa tuh?
Itu perempuan mukanya gue kayak pernah lihat, tapi di mana ya?
Rosa apa lagi sih?
Kamu mau ngebahas soal kolam renang?
Udah berapa kali sih Mbak bilang itu cuma salah paham.
Ini soal kontrak gue sama Maharatu.
Lo ngadu kan sama suami lo?
Ngadu apa sih?
Padahal lo benci kan sama gue, lo mau ngancurin gue kan? Iya kan?
Maksudnya apa sih, Mbak? Gak ngerti sama.
Gak usah munafik.
Pak Aldebaran udah mecat gue dari Maharatu.
Karena lo udah bongkar rahasia gue.
tunggu tunggu tunggu
Apaan sih, lepasin!
Lepasin, lepasin. Lo berani mau nampar temen gue, ha?
Mir, Mir, lepasin, ini adek gue gak apa-apa kok. Oh.
Pantesan gue pernah lihat.
Pergi dulu jauh-jauh dari sini deh.
Urusan kita belum selesai ya, Mbak.
Pakai diancem-ancem lagi temen gue.
Lu kalau mau ngancam dia, lu lewatin gue dulu.
Mending lo pergi sekarang.
Mau gue pelintir tangan lo?
Udah apa sih?
Demen banget main nampol.
Itu tangan gak disekolahin apa ya?
Taruh di meja aja, Ki.
Saya lagi sibuk soalnya.
Kamu ngapain di sini?
Itu aku nganterin map merahnya, Mas.
Saya suruh Kiki, bukan kamu.
Kiki yang minta kamu ngantar ke sini.
Aku sendiri kok Mas yang maksa, Mas.
Aku sendiri yang mau nganterin map merah ini, Mas.
Tolong kamu jangan marah sama Kiki ya.
Kan aku ke sini juga sekalian mau ngobrol sama kamu.
Gak ada yang perlu diomongin.
Kamu marah mas sama aku?
Karena aku punya anak.
Kenapa aku gak cerita sama kamu dari awal?
Karena aku rasa itu kenangan yang paling.
bisa diam kan